Seperempat buat Bapak. Iya, sebentar. Saya pilihin yang bagus-bagus. Hati-hati bawa dompetnya, jangan sampai kecopetan.
Hati-hati bawa dompetnya.
Jangan sampai kecopetan.
Itu siapa? Orang yang suka narik iuran keamanan. Memangnya di sini banyak copet? Biasanya aman.

Sampai tujuan. Aman? Aman. Semua yang mau belanja.
Jangan sampai kecopetan.
Motornya nggak ada.
Kalau gitu, tolong kasih tahu Cemumun.
Kalau nggak sibuk, bikinin saya kopi.
Tadi habis sarapan dia pamit.
Katanya mau ikhtiar cari kerjaan.
Cari kerjaan di mana?
Tadi saya tanya gitu.
Kang Gobang jawab belum tahu.
Yang penting jalan dulu aja katanya.
Mau berangkat kerja?
Kita udah lama gak ketemu.
Sekarang aku kerja.
Sabtu Minggu libur.
Justru aku lebih sibuk.
Tugas di pameran.
Aku udah capek.
Pengennya istirahat aja.
Yaudah, gak apa-apa.
Teleponannya udah dulu ya.
Biasa, urusan percintaan.
Pacar kamu minta putus?
Masa baru calon udah minta putus?
Memangnya dia minta apa?
Kamu kelihatannya sedih.
Sekarang dia sibuk kerja.
Nggak punya waktu buat saya.
Bapak dari tadi duduk di sini aja.
Nungguin pedang merah.
Seperti kalau bapak yang beli.
Ya kan seharusnya memang beli.
Terus tukang parkirnya udah ganti.
Kalau yang waktu itu Neng mau bayar malah ditolak.
Ya kan memang harus bayar.
Tadi Neng sempet takut.
Ada yang bilang ke Neng.
Ngingetin, hati-hati bawa dompetnya.
Jangan sampai kecopetan.
Memangnya di pasar ada yang nggak aman?
Kata tukang ikan asin.
Tapi kemarin ada yang kecopetan.
Barusan saya masak airnya dulu.
Biasanya suka.
Minta yang masak air buat bikin kopi.
Tapi Sukantanya nggak masuk.
Barusan dia nelpon saya.
Izin nggak masuk.
Iya, ke saya juga bilang gitu.
Saya permisi dulu.
Kasih tahu umur.
Ingetin keponakannya yang kerja di pasar.
Dia kan mungut retribusi ke pedagang buat kebersihan dan keamanan.
Masa pasarnya nggak aman?
Memangnya ada apa, Kang?
Kemarin ada yang kecopetan.
Mau ke kebun.
Mau nengok yang kerja.
Udah beberapa hari nggak ke sana.
Sempat nelpon Taslim.
Tadi Kang Mus nelpon.
Kasih tahu Murad.
Ingetin keponakannya yang kerja di pasar.
Jangan bikin malu.
Dia kan mungut retribusi ke pedagang.
Buat kebersihan sama keamanan.
Tapi masa pasarnya nggak aman?
Memangnya di pasar ada apa?
Kemarin di pasar ada yang kecopetan.
Kang Mus tahu dari mana?
Nggak usah lewat telepon.
Saya langsung ke pasar aja.
Perlu ditemenin gak?
Kok gak diangkat?
Aku gak denger ada yang nelpon.
Kok HP saya nggak ada?
Iya. Hati-hati bawa dompetnya.
Jangan sampai kecopetan.
Jadi kerja kamu cuma begini.
Cuma duduk aja.
Sampai kemarin kamu nggak tahu kalau di dalam ada yang kecopetan.

Mang Murad masih ada atau enggak?
Coba kamu aja yang lihat.
Sama aja. Dasar penakut.
Nanti kalau ada yang lihat.
Bukan di bawah, di atas.
Kalau mau kerja, kerja yang benar.
Kalau udah pulang, telepon saya.
Mang Murad udah pulang.
Kita dipanggil Taslim.
Lapar atau mules?
Dihajar Mang Murad.
Kenapa kamu dihajar?
Gara-gara kita kerjanya nggak bener.
Di sini ada yang kecopetan.
Kirain Mang Murad cuma marah aja.
Itu cuma marah aja.
Katanya tadi kamu dihajar.
Memang begitu kalau Mang Murad marah.
Sekarang waktunya makan.
Beli nasi bungkus tiga.
Kamu jaga lagi di dalam.
Nanti kalau nasinya udah datang.
Tasik, tasik, tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Kalau mau makan.
Kata bos kecil.
Kalau mau makan gantian.
Saya juga lapar.
Yaudah, kamu yang duluan.
Pak, kamu aja duluan.
Kondisi perut saya masih aman.
Mawar mau dipanggil sekarang?
Saya makan dulu.
Kalau saya udah selesai, gantian.
Dia makan, saya patroli di dalam.
sekarang mau cult of tiwatchasts yang menunjukkan
psikopat terung langsung keluar sebelum kita butuh minuman
Saya dijamret.
Apa yang dijamret?
Jambretnya nggak kamu kejar?
Udah saya kejar.
Tapi nggak kekejar.
Langsung diborongin aja.
Kamu berani bayarin berapa?
Lagi keluar dulu.
Saya cari kerjaan.
Jamret itu udah ngincer saya sejak 2 hari yang lalu.
Ngikuti saya setiap pulang dari sini.
Setahu saya, Jambret gak kayak gitu.
Seketemunya orang yang bisa dijamret.
Gak ngincar sampai 2 hari.
Terus hari ketiganya baru ngejamret.
Kasih tahu Aos sama Emen.
Saya udah gak punya HP.
Kalau ada apa-apa.
Nanti selesai makan.
Sebentar, lagi ada yang beli.
Cuma mau ngasih tahu aja.
Otang sekarang nggak punya HP.
Di tempat biasa.
Bagus kalau gitu mah.
Jadinya kalau saya mau nyari kamu gak susah.
Iya, tapi biarpun lebih sering di sini.
Saya nggak seharian di sini.
Dari rumah suka mampir-mampir dulu di tempat lain.
Pulangnya juga gitu.
Suka mampir-mampir lagi dulu di tempat lain.
Saeb udah tahu kamu biasanya jam berapa di situ?
Nanti kalau saya ke situ lagi, suruh nelpon saya.
Dia kan gak punya HP.
Cirayam, Cirayam, Cirayam.
Isi bensin dulu, Ding.
Cirayam, Cirayam, Cirayam.
Tasik, tasik, tasik.
Semarang, Semarang.
Kamu mau makan dulu?
Jack aja duluan.
Nanti kita belakangan.
Semarang, Semarang, Semarang.
Tasik, tasik, tasik.
Semen 50 sak.
Udah, itu aja.
Maaf, saya terima telepon dulu.
Kerja di proyek?
Saya pernah ngurus ternak lele di kampung.
Di kolam kecil.
Selebihnya kerja serabutan aja, Pak.
Kalau nggak punya keahlian sebagai tukang.
Apalagi gak ada pengalaman.
Sama sekali di proyek.
Paling kerja jadi kenek.
Bantu-bantu tukang batu.
Ambil bata sama adukan.
Kebetulan ada kenek yang baru keluar.
Kerjanya mulai besok pagi aja.
Jam 6 udah nyampe sini.
Kecuali nanti mau nginep di Bedeng.
Jam 7 udah mulai kerja.
Kecuali ada lembur.
Selamat siang, Kak.
Temennya belum sampai.
Oh, mau pesan sekarang?
Iya, aku lapar.
Makanan beratnya ada apa aja ya?
Coba lihat menunya.
Kang Gobang ada?
Pergi dari tadi pagi.
Pergi ke mana?
Katanya mau cari kerja.
Cari kerja ke mana?
Dia sendiri bilangnya nggak tahu.
Tes Serena belum sampai.
Aku udah makan.
Udah lama ya?
Aku udah sempet makan.
Aku mau dong lecitinya.
Mau sekalian pesen makan?
Gimana jualan lewat GoBarefootnya?
Masih biasa aja, belum rame.
Kayaknya mesti bikin promosi lagi, harus lebih gencar.
Berarti harus keluar biaya promosi lagi.
Hati-hati bawa dompetnya, jangan sampai kecopetan. Hati-hati bawa dompetnya, jangan sampai kecopetan.
Orang yang suka narik iuran keamanan.
Memangnya di sini banyak copet?
Biasanya aman, tapi kemarin ada yang kecopetan.
Hati-hati di jalan, utamakan keselamatan, bukan kecepatan.
Semoga selamat sampai tujuan.
Semua yang mau belanja saya ingetin.
Hati-hati bawa dompetnya, jangan sampai kecopetan.
aku juga setia
ya aku di sana

kamu batiny gajah decimanya selama yang bisa
Kopi. Ya. Iya, Kang. Kang Gobang ada? Udah pergi. Pergi ke mana? Tadi habis sarapan dia pamit.
Mau berangkat kerja?
Kita udah lama gak ketemu.
Maaf ya, sekarang aku kerja.
Sabtu Minggu libur.
Weekend sama hari libur.
Justru aku lebih.
Tugas di pameran.
Kalau malam aku udah capek.
Pengennya istirahat aja.
Yaudah, gak apa-apa.
Teleponannya udah dulu ya.
Biasa urusan percintaan.
Pacar kamu minta putus?
Bukan pacar, calon pacar.
Masa baru calon udah minta putus?
Memangnya dia minta apa?
Gak minta apa-apa.
Terus kenapa kamu kelihatannya sedih?
Sekarang dia sibuk kerja, nggak punya waktu buat saya.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapak dari tadi duduk di sini aja. Iya, nungguin pedam merah. Tukang ikan.
Beli. Terus tukang parkirnya udah ganti. Kalau yang waktu itu Neng mau bayar malah.
Sekarang enggak. Ya kan memang harus.
Bayar. Oh iya, tadi Neng sempet takut. Kenapa? Ada yang
Bilang ke Neng, ngingetin hati-hati bawa dompetnya.
Jangan sampai kecopetan.
Memangnya di pasar ada yang nggak aman?
Kata tukang ikan asin, biasanya aman.
Tapi kemarin ada yang kecopetan.
Tapi kamu aman kan? Nggak kecopetan?
Barusan saya masak airnya dulu.
Biasanya Sukanta yang masak air buat bikin kopi.
Tapi Sukantanya nggak masuk.
Barusan dia nelpon saya.
Izin gak masuk, anaknya sakit.
Iya, ke saya juga bilang gitu.
Saya permisi dulu.
Kasih tahu Murad.
Ingetin keponakannya yang kerja di pasar.
Jangan bikin malu.
Dia kan mungut retribusi ke pedagang buat kebersihan dan keamanan.
Masa pasarnya nggak aman?
Memangnya ada apa, Kang? Gak aman gimana?
Kemarin ada yang kecopetan.
bisa langsung cari yang lagi kecil
Halo. Di mana, Kang? Di jalan. Mau ke kebun. Mau nengok yang kerja. Udah beberapa hari nggak ke sana. Sempat.
Nelpon Taslim. Memangnya kenapa? Tadi Kang Mus nelpon. Bilang gini ke saya, kasih tahu Murad.
Ingetin keponakannya yang kerja di pasar. Jangan bikin malu. Dia kan mungut retribusi.
Ke pedagang buat kebersihan sama keamanan. Tapi masa pasarnya nggak aman? Memangnya di pasar
Ada apa? Kemarin di pasar ada yang kecopetan. Kang Mus tahu dari mana? Nggak tahu. Ya udah.
Gak usah lewat telepon. Saya langsung ke pasar aja. Perlu ditemenin nggak? Gak usah.